Ini batu lisan deh.
Jenggot, Bajenggot.
Jenggot, hu, Bajenggot, Bajenggot.
Bajenggot, hu, bajenggot, bajenggot, bajenggot.
Mbah Jenggot, Mbah Jenggot, Mbah Jenggot. Mbah Jenggot adalah orang yang.
Mbah Jenggot, Mbah Jenggot, Mbah. Mbah Jenggot, tolong saya, Mbah Jenggot. Saya pengen jadi orang sukses, Mbah Jenggot.
Mbah Jenggot, saya ingin terkenal, Mbah.
Saya mau jadi orang kaya, Mbah.
Bajenggot, bajenggot, hu, bajenggot, bajenggot.
Mbah Jenggot mati mengenaskan dihukum sang pencipta. Tapi para pengikutnya masih
Sering datang ke makam keramat, tempat beliau dimakamkan buat cari pesugihan.
Kabarnya nih, makam Mbah Jenggot ada di kampung sini.
Hei, sieun. Tapi kepastiannya belum tahu nih.
Kabarnya sih kalau orang berkunjung ke makamnya Mbah Jenggot nih, katanya sih dapat keberuntungan.
Kalau saya mah punten-punten ya, mungkin karena saya teh manusia zaman now, jadi nggak percaya sama yang gitu-gituan.
Karena yang namanya jodoh, rejeki, maut itu udah ada yang ngatur, bukan Mbah Jenggot.
Iya, betul banget, Bu Ranti.
Kalau begitu enak dong.
Kalau mau kaya nggak usah kerja, tinggal ke Mbah Jenggot aja.
Enak banget ya.
Saya kan diceritain sama itu, sama.
Yang itu yang penjaga makamnya Mbah Jenggot.
Emangnya kalau Mbah Jenggotnya udah meninggal masih bisa minta penglaris enggak?
Ya, kabarnya sih begitu. Malahan masih banyak kok yang datang ke makamnya Mbah Jenggot.
Ini nih, yang dulu-dulu udah duluan nih, mereka itu udah jadi orang kaya, udah tajir melintir.
Oh, pasti kepengen ke sana juga ya. Mau cepet kaya ya.
Enggak lah, aduh, ngapain sih ke sana, kan becek, nggak mungkin lah.
Kelihatan banget dia tuh emang orangnya gak mau susah, pengen cepet kaya.
Kak, kalau ibu-ibu ngerumpi rame ya, Kak.
Mendingan udah aja yuk kita main. Yuk.
Nah, barudak ini kenalin keponakan saya namanya April.
Udah sana main.
Wah, keponakan Pak RT banyak nih.
Namanya juga 41 bersaudara, keluarga besar. Beda bapak, beda ibu, satu pembantu.
Nah, kalau yang ini Mochi, keponakannya Pak Hansip.
Beda ya, kalau Mochi lucu, Pak Hansip kan nyeremin.
Baik teman-teman yang mau main.
Eh, temen-temen, kita main layangan yuk.
Om, April pergi dulu ya.
Udah, sana main deh.
Jangan ada yang berantem.
Kak, yang nanggung sama Bu Meti soal Bang Jenggot itu siapa ya?
Kakak juga nggak tahu.
Si kakek tua yang jenggotnya lebat gitu ya?
Gara-gara Mochi nih. Nggak serius tadi pegangnya.
Adam, fokus dong.
Lihat, layangan aku aja udah tinggi banget.
Biar aku aja yang kejar.
Dam, kamu kenapa?
Kamu kenapa, Dam?
Tadi aku dikejar-kejar sama orang di sana.
Gak ada siapa-siapa.
Emang siapa yang ngejar?
Tadi aku jatuh di makan kamar.
Tulisannya tulisan Mbah Jenggot.
Gak ada apa-apa.
Dam, kita ke sana aja yuk, cek.
Nggak mau, aku pulang aja. Aku takut.
Gak apa-apa, Dam. Kita cek aja dulu.
Enggak, aku takut.
Katanya makam Mbah Jenggot ditemukan ya?
Alamat bangkit dari kubur tuh.
Gak nyangka loh, ternyata itu makam deket kampung kita.
Kenapa baru ditemukan sekarang ya? Bukannya pengikutnya banyak.
Tahu tuh, jadi serem kalau lewat dari situ. Apalagi lewat depan kuburannya.
Gimana, Bu Mukti? Ini benar yakin makamnya Mbah Jenggot?
Kelihatannya sih benar Pak RT. Tuh, lihat di tulisan di nisannya aja masih asli.
Nah, kuburannya di pinggir pinggir kampung, sunyi lagi.
Wah, bener Pak RT nih. Iya bener.
Aduh, ih, ini Pak RT, kuburannya di mana?
Lama nih. Hah, ini. Ini ya?
Pak, Bu, emang bener kalau kita minta rejeki sama kuburan ini terus bakalan dapet gitu keberuntungan?
Astaga, masih percaya aja kayak gituan ah, musrik, nggak boleh gitu.
Mbah Jenggot itu hanya mitos saja. Nggak ada yang namanya Mbah Jenggot.
Loh, ini ganteng tapi galak.
Bukannya begitu, Bu. Saya ini kan profesinya sebagai penulis novel.
Jadi ya saya nggak gampang percaya dengan cerita begituan.
Udah. Bubar deh, bubar deh. Nggak boleh berbantah-bantahan di makam seperti ini.
Udah, bubar, bubar, bubar. Udah, jangan Bu, pulang, pulang, pulang, Bu. Ya, hati-hati licin, Bu.
Ini apa lagi ah?
Ya aku juga kan Pak pengen kaya juga ya Pak. Siapa tahu aja saya tuh datang ke sini.
Jadi beruntung gitu, Pak.
Kalau mau kaya kerja supaya berkah.